Inilah kondisi minibus yang ringsek dan terbalik di sisi rel kereta api.
Setelah tertabrak kereta api Rapih Doho rute Blitar Kediri.
Menurut Kepala Polsek Ngadiluwih,
Kecelakaan terjadi saat minibus melewati perlintasan tanpa palang pintu.
Yang juga tidak dijaga petugas.
Mobil yang tiba-tiba berhenti di tengah rel.
Lalu ditabrak kereta hingga terpental sejauh 50 meter.
Empat penumpang minibus yang menderita luka parah.
Akibat kecelakaan ini dilarikan ke rumah sakit Doho.
Seorang pengendara sepeda motor tewas terlindas truk di Jalan Raya Bypass.
Kecamatan Kranggan, Mojokerto, Jawa Timur pada Senin pagi.
Korban yang juga warga Desa Tambak Rejo, Sidoarjo.
Tewas di lokasi karena luka parah di bagian kepala.
Unit Laka Lantas Polresta Mojokerto menyita truk beserta sopirnya.
Tak jauh dari lokasi kejadian.
Menurut keterangan sopir, korban yang berusaha mendahului.
Dari sebelah kiri sempat terperosok ke kubangan air.
Sebelum masuk ke kolong truk hingga terlindas.
Jenazah korban dievakuasi ke
Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo. Nasib tragis menimpa Iwan, warga Cikalang, Tasikmalaya.
Tewas tertabrak kereta api Kutojaya rute Surabaya-Bandung.
Jasad korban sempat dibiarkan.
Tergeletak di
Rel dan hanya ditutupi.
Kain sarung. Hanya informasi dari keluarga.
Bahwa almarhum berangkat dari rumah dengan tujuan untuk memancing ikan.
Ya, membawa kendaraan sepeda motor.
Petugas dari Polresta Mojokerto dibantu warga.
Membawa jasad korban ke RSUD Dr. Soekarjo untuk diautopsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.